Puluhan ribu santri ikut dalam pawai Hari Santri Nasional.
Yang dilakukan serentak di seluruh Indonesia.
Berbagai bentuk mobil hias pun ikut serta.
Untuk memeriahkan peringatan Hari Santri kali ini.
Kirap santri yang diikuti kurang lebih 20.000 santri.
Yang datang dari 26 kecamatan yang ada di Sumedang, Jawa Barat.
Senin pagi ikut memeriahkan peringatan Hari Santri Nasional.
Di Sumedang, peringatan Hari Santri ini dimeriahkan.
Dengan mobil hias berbagai bentuk.
Mulai dari masjid hingga Al-Quran raksasa.
Warga yang menyaksikan pun mengungkapkan merasa senang.
Dengan adanya kirap santri ini.
Sementara itu, menurut salah satu peserta yang ikut dalam kirap santri ini.
Mengungkapkan, kegiatan yang merupakan penghargaan pemerintah untuk santri.
Dan ini sangatlah dinanti.
Dari santri Indonesia, khususnya Sumedang.
Merasa diakui oleh negara ini.
Karena negara ini juga kemerdekaannya tidak lepas dari tangan-tangan santri.
Kirap ini menempuh kurang lebih 1,5 km.
Mulai dari alun-alun Sumedang menuju induk pusat pemerintahan Sumedang.
Kemudian, kegiatan dilanjutkan dengan berbagai pertunjukan kesenian daerah.
Yanuar Aditya, Sumedang.